Bu, kayaknya nggak bisa. Kok nggak bisa? Bu, aku nggak enak sama Clara.
Aku nginep di rumah Clara kan juga cuma sementara.
Gimana kalau misalkan kita cari kontrakan aja?
Ngaconya yes kamu tuh ya.
Cari kontrakan gimana sih?
Bisa gak tuh kamu otak dipakai dulu?
Mau bayar pakai apa coba, Put? Mau dibayar pakai apa?
Kita udah gak punya apa-apa lagi, Put.
Putri bakal cari uang kok.
Buat kehidupan kita.
Ngoceh aja kamu tuh.
Dari dulu juga kamu ngomong kayak gitu.
Cari uang, cari uang.
Nggak punya duit sama sekali. Nothing.
Ampun.
Yaudah ya Bu, kita pulang.
Mau pulang ke mana?
Ini pacar aku.
Kenalin, ini Dewa temen aku.
Kok dia kenal sama Clara?
Dewa. Kayaknya gue
Pernah ketemu sama lo.
Deh.
Tapi di mana ya?
dewa temen aku
Aku
Putri.
Putri.
dewa temen aku
Aku
Aku
Aku
Aku
Aku
Aku
Aku
Aku
Aku
Aku akan menangkapmu.
Putri.
Aku
dewa temen aku
Tuhan.
Aku
Aku
Kenalin, ini pacar aku Raja.
Yang sering aku ceritain sama kamu.
Ini temen aku.
Iya, sayang, dia temen aku.
Lo gak perlu khawatir lagi ya.
Raja punya banyak teman pengacara top.
Dia pasti bantuin lo kok.
Kalau teman kamu butuh bantuan.
Aku siap bantu.
Enggak mungkin. Raja.
Bukan pelaku.
Itu bohong kan?
Emang dia pelakunya.
Put. Putri. Putri mau apa? Put, Put. Putri. Putri. Putri. Putri. Putri.
Gak apa-apa kan?
Ya ampun, Put, lo kenapa sih?